Fenomena Citayam Fashion Week berkembang bukan hanya soal fakta akan dambaan ruang terbuka publik.
Bagi warga di Jakarta dan juga kota penyangganya.
Namun berkembang menjadi ruang ekspresi maupun eksistensi bagi kalangan muda.
Meningkatnya popularitas sudut Sudirman ini ternyata juga diikuti oleh sejumlah potensi masalah sosial lain.
Mulai dari soal kebersihan, ketertiban hingga kenyamanan berkendara bagi transportasi yang melintas.
Dan bagaimana tetap menjaga kondusivitas kawasan Dukuh Atas tanpa mengganggu ruang ekspresi di salah satu ruang terbuka Jakarta ini?
Seberapa perlu kita juga mendorong agar tak hanya Dukuh Atas saja,
Namun juga ruang terbuka lainnya bisa menjadi tempat yang layak bagi masyarakat.
Kita akan membahasnya dari perspektif tata ruang bersama peneliti Pusat Studi Perkotaan Nirwono Yoga.
Selamat malam, Mas Bram.
Baik, terima kasih.
Pak, kita bicara soal Citayam Fashion Week ini hampir sebulan kita membicarakan soal ini, kita mulai tahu begitu.
Masalah sedikit demi sedikit mulai bermunculan, misalkan kemacetan, ketertiban, kemudian banyak anak-anak yang bermalam di sana.
Membahayakan nyawa terutama bagi peserta, Pak, karena menggunakan zebra cross sebagai sarana begitu untuk fashion show.
Nah, bagaimana kita melihat fenomena ini, Pak?
Artinya bagaimana kita seharusnya meminimalisir potensi potensi hal negatif tadi, tapi satu sisi juga tidak merugikan begitu.
Bagaimana ruang terbuka ini dimanfaatkan dengan baik oleh masyarakat?
Ya, ada tiga catatan saya, Mas Bram ya.
Yang pertama tentu ini menunjukkan bahwa kerinduan anak-anak muda dan juga warga Jabodetabek khususnya akan kebutuhan ruang publik dan taman-taman kota.
Nah, akhirnya kan berarti dengan adanya Citayam Fashion Week.
Kemudian muncul istilah Sudirman, Citayam, Bojonggede, Depok misalnya.
Ini kan berarti mendorong pemerintah DKI Jakarta dan juga pemerintah kota kabupaten yang ada di Bodetabek.
Untuk menyediakan lebih banyak lagi ruang publik dan taman-taman kota.
Yang menarik ya, sehingga anak-anak muda mereka juga mau bermain di ruang-ruang publik yang disediakan oleh pemerintah.
Jadi satu itu poin kedua.
Poin keduanya tentu harus diapresiasi ya.
Apresiasi dalam bentuk apa?
Fasilitas apa yang dibutuhkan oleh mereka agar kegiatan tersebut dapat berkelanjutan ya.
Rencana yang matang, pembiayaan kegiatan tersebut misalnya ya.
Bahkan juga tentu tadi dukungan-dukungan seperti keamanan, keselamatan, dan juga tentu menjaga kebersihan lingkungan.
Nah, di situ kan Pemda bisa membuat aturan apa yang boleh dan apa yang tidak, jam berapa buka, jam jam berapa harus pulang misalnya.
Terus yang tidak kalah penting, program-program ini harusnya dapat menginspirasi daerah-daerah di Bodetabek tadi.
Untuk menyelenggarakan kegiatan serupa atau kegiatan yang lain yang positif tentunya.
Di ruang publik maupun taman-taman kota.
Nah, ini PR-nya yang harus segera dilakukan ya.
Karena kegiatan yang sekarang ini kan lebih bersifat spontanitas.
Jadi kalau tidak didukung dan direncanakan dengan lebih matang lagi, kegiatan seperti ini pasti akan tidak akan berkelanjutan ke depannya, Mas.
Baik, apakah hanya kemudian dengan adanya regulasi yang jelas, kemudian secara mendetail misalkan soal yang Anda sebutkan tadi,
Itu cukup misalkan kita untuk menekan atau meminimalisir potensi masalah tadi, Pak?
Yang paling penting silahkan dibuat aturan apa yang boleh dan apa yang tidak boleh ya.
Misal umpamanya, jam berapa teman-teman kita bisa melakukan kegiatan di ruang publik tersebut. Gitu.
Kemudian yang kedua, di situ mereka harus melakukan apa?
Misal tadi wajib berpakaian sopan misalnya, kemudian wajib menjaga kebersihan.
Terus kemudian dari petugas keamanan yang ada di sana misalnya ya, baik itu dari Satpol PP ataupun juga kalau penggunaan zebra crossnya oleh Dinas Perhubungan dan juga Polantas ya.
Jadi ada aturan yang dibuat, tetapi juga harus didukung kegiatan mereka.
Sehingga mereka dalam tanda petik tidak mengganggu kepentingan penggunaan ruang publik tadi.
Misal para pekerja yang lalu lintas di Terowongan Kendal ya, setelah turun dari stasiun Sudirman ke Dago Atas dan juga ke MRT misalnya.
Mereka tetap dapat berjalan dengan aman dan nyaman ya, karena sama-sama menggunakan ruang publik misalnya.
Nah, mereka juga harus ada aturan jelas. Tadi misalnya kalau mereka sudah selesai, mereka harus kembali ke rumah misalnya, atau mereka menginap di tempat.
Teman yang dekat dari lokasi misalnya. Jadi dengan demikian tidak ada lagi anak-anak yang kemudian harus terpaksa.
Dalam tanda petik tidur di selasar atau bahkan juga kebersihannya tidak dijaga.
Nah, ini yang membuat saya juga harus ada catatan catatan bagi kedua belah pihak.
Dari pemerintah dan juga tentu teman-teman kita dari Citayam, Bojonggede, dan Depok ini, Mas.
Baik, Pak Nirwono, tapi ketika misalkan ada regulasi yang jelas, ada do and don'ts-nya begitu ya.
Itu kan biasanya petugas akan menggunakan perspektif keamanan dan juga ketertiban.
Yang biasanya ini juga rasanya akan cukup mengganggu ruang ekspresi begitu, Pak.
Yang sebenarnya kalau kita katakan ruang terbuka cukup banyak, tapi ruang ekspresi ini kan tidak di semua tempat lokasi ruang terbuka di Jakarta ada begitu.
Ya, ini persoalannya lebih kepada lokasi yang strategis, ya, mudah dicapai, ya.
Terus kemudian lokasi kegiatan itu dapat atau mudah dilakukan.
Dilalui oleh banyak orang sehingga mudah sekali.
Dalam tanda petik menjadi viral ya.
Kalau kita bicara soal ruang publik.
Di Jakarta kan banyak ya. Kalau bicara soal
Ruang publik seperti Terowongan Kendal kita.
Bisa juga jumpa di stasiun.
Stasiun Senen, atau bahkan di sekitar Blok M misalnya.
Yang juga banyak ruang publiknya.
Persoalannya kan itu tidak selalu.
Dilintasi oleh para penumpang kereta.
Api tidak banyak dilalui oleh.
Warga kota misalnya, dan.
Tidak dekat dengan pusat kota. Nah,
Hal-hal ini yang kemudian menjadi pertimbangan.
Buat teman-teman tadi dengan biaya yang murah.
Kemudian mudah dicapai. Tapi
Dalam tanda petik sangat strategis.
Membuat mereka memilih.
Lokasi stasiun di dekat Sudirman.
Tadi, yaitu di Terowongan Kendal yang menjadi
Lokasi mereka untuk beraktivitas.
Jadi sebenarnya pemilihan lokasi juga sangat penting.
Mas Bram, karena kalau umpamanya kegiatan serupa.
Misalnya, itu dilakukan di stasiun.
Dekat stasiun Bojonggede, stasiun.
Citayam atau bahkan stasiun Depok dan Bogor.
Misalnya, saya yakin tidak akan seviral sekarang.
Jadi pertimbangan lokasi.
Juga sangat penting dalam menentukan.
Sebuah kegiatan tadi itu menjadi viral atau tidak.
Baik, artinya fasilitas pendukung itu.
Juga perlu dicermati begitu ya.
Tapi kita sebelum ke sana saya ingin.
Fokus terkait dengan aturan itu tadi, Pak.
Ketika hari ini kita bicara soal aturan.
Harus ada regulasi yang jelas begitu ya.
Tapi kan hari ini kita juga melihat.
Pemerintah dan otoritas rasanya.
Seperti gagap begitu menanggapi.
Lihat Pemprov DKI memperbolehkan.
Mengatakan tidak ada regulasi.
Zebra cross, tapi kemudian.
Pihak dari pemerintah kota.
Jakarta Pusat katanya melarang.
Begitu. Nah, ini apakah Anda melihat sebenarnya
Tidak ada persamaan perspektif.
Dari sebuah blueprint tata kota di Jakarta, Pak?
Jadi dari sini kita melihat bahwa.
Pemerintah daerah dalam tanda petik tergagap-gagap.
Ya, atas kreativitas anak muda.
Ya, kalau kita bicara anak muda kan banyak sekali kegiatan-kegiatan.
Spontanitas di ruang ruang publik.
Nah, ini harusnya pemerintah daerah.
Baik itu di tingkat provinsi maupun.
Juga di tingkat kota maupun kabupaten.
Harus bisa menangkap apresiasi.
Apa yang dibutuhkan oleh anak muda tadi.
Karena seperti ini justru.
Muncul spontanitas, Mas. Kalau di
Pikir secara matang, belum tentu kejadian tadi itu.
Bisa terwujud misalnya. Nah,
Spontanitas ini tentu tetap harus.
Artinya karena di ruang publik.
Tentu ada aturan-aturan ruang publik yang boleh.
Dilakukan, yang tidak boleh dilakukan.
Terus kemudian jam waktunya dan juga.
Tentu bicara soal kebersihan.
Keamanan, keselamatan, dan kenyamanan.
Bagi semua orang yang menggunakan ruang publik.
Itu juga harus dipatuhi bersama.
Nah, kegiatan-kegiatan seperti ini tentu.
Menurut saya harusnya diapresiasi. Nah, oleh
Karena itu kemudian yang jadi
Catatan adalah balik sekarang, Mas.
Apa yang dibutuhkan oleh anak-anak muda?
Tadi dalam berekspresi tadi dengan tetap.
Mengikuti aturan yang berlaku, sementara.
Pemerintah daerah apa yang mesti mereka lakukan.
Supaya kita seperti ini justru.
Berkelanjutan. Karena menurut saya ini justru aset ya.
Kita bisa menjadikan semacam.
Destinasi wisata yang menarik buat.
Anak muda, bahkan juga menjadi
Kota kota di Indonesia misalnya ya.
Kan juga bisa diperluas, tidak hanya.
Di Jakarta, tapi juga di Bodetabek dan kota-kota.
besar di Indonesia. Jadi kita harus
Melihat dari sisi positifnya tadi itu.
Kemudian dibalik apa yang bisa dibantu oleh
Pemerintah daerah, pemerintah pusat.
Untuk meningkatkan kegiatan ini secara
Berkelanjutan tadi. Karena kalau
Tidak, saya lihat tidak akan.
Berkelanjutan kalau tanpa ada dukungan yang kuat.
Dari pemerintah tadi, Mas Bram.
Baik, baik. Pak, ini kita lihat hingga
Malam ini saja kemudian ini.
Kerumunannya semakin meningkat, antusiasme.
Semakin meningkat. Apakah dengan
Tingkat yang sebenarnya sudah.
Cukup apa ya, cukup jauh dan cukup.
Kemudian sebelumnya begitu ya.
Apakah rasanya pemerintah cukup terlambat?
Begitu Pak menanggapi dengan
Mengeluarkan aturan-aturan terkait.
Dengan kerumunan ini, seperti apa Anda melihat?
Ya, ini yang menurut saya harus.
Lebih dibaca dibalik ya.
Baca di balik itu mesti begini.
Jakarta Pusat mulai wilayah ini.
Harus memahami apa yang
Dibutuhkan oleh mereka, ya, pemerintah daerah.
DKI juga maupun pemerintah kota kabupaten.
Asal anak-anak muda ini ya.
Jangan pakai kacamata pemerintah.
Karena kalau kacamata pemerintah pasti.
Tidak akan ketemu. Karena antara kebutuhan.
Dengan keinginan yang diinginkan oleh anak-anak muda.
Ini berbeda. Misal kita bicara
Di akhir pekan. Bagi anak-anak muda ini mereka justru
Menghabiskan waktu di ruang publik berkumpul dengan.
Teman-teman merupakan kebutuhan tersendiri.
Ya, bahkan bisa sampai dengan.
Jam 12 malam misalnya. Nah,
Yang terpenting kan justru sebagai
Dalam tanda petik pemerintah ini kan sebagai orang tua.
Kegiatan apa yang boleh, kemudian bagaimana.
Tetap terjaga keamanan keselamatan.
Dan kebersihan lingkungannya, begitu ya.
Tidak kalah penting tadi.
Terutama di ruang publik harus.
Mencegah kegiatan kriminal. Harus.
Mencegah ada kegiatan umpamanya.
Tadi pelecehan seksual misalnya. Jadi.
Proaktif dari pemerintah juga untuk menjamin.
Kegiatan yang positif ini juga tetap positif.
Ini misal kendaraan.
Kendaraan lah, transportasi kereta api.
Ini kan kita bicara malam minggu misalnya.
Tidak tertutup kemungkinan.
Untuk kereta api misalnya, di atas.
Jam 12 paling mungkin jam.
1 atau jam 2 ada penambahan jam kereta.
Ada penambahan bis Transjakarta.
Misalnya, untuk menuju ke tempat-tempat.
Tujuan mereka dan aman dan nyaman.
Jadi fasilitas-fasilitas seperti ini harus.
Diberikan. Karena kegiatan seperti ini kan juga tidak.
Selalu harus sampai dengan larut malam.
Misalnya kalau kita bicara hari kerja gitu Mas Bram ya.
Senin sampai Jumat kan ada aturannya.
Tapi kalau Sabtu Minggu misalnya.
Ada sedikit kelonggaran yang diberikan.
pada anak-anak muda seperti ini.
Dukungan itu sebenarnya yang mereka butuhkan.
Terkait dengan itu, saya juga ingin mengutip.
Apa yang dikatakan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Ahmad Riza Patria yang katanya memberikan.
Batasan begitu hingga jam 10 malam.
Karena ini salah satunya juga menyesuaikan.
Dari KRL yang hanya sampai jam 12 malam.
Begitu. Nah, menurut Anda dalam perspektif Anda.
Dan perspektif tata kota begitu Pak Nirwono.
Apakah kemudian dengan membatasi ini,
Akan membuat mereka nanti.
Malah akan berpencar.
Atau lebih baik sebenarnya kalau kita
Bicara itu harus dilokalisasi seperti ini.
Kemudian agar lebih terpantau.
Lebih jelas kemudian.
Kegiatan yang dilaksanakan di sana tetap dalam
Koridor positif tentunya begitu ya.
Betul. Jadi menurut saya.
Jangan membuat kebijakan yang kontraproduktif, Mas. Ya.
Cara berpikir anak muda tadi. Ya.
Anak muda jam 10 malam itu masih pagi, Mas.
Belum larut malam mereka ya.
Justru semakin malam.
Nah, ini hal-hal yang harusnya juga di.
Dalam tanda petik diwadahi.
Mereka tetap melakukan kegiatan positif.
Kalaupun sampai jam 12.
Mestinya tidak menjadi masalah.
Oleh karena itu tadi saya katakan.
Kereta api, bis Transjakarta itu harusnya juga.
Difasilitasi untuk kegiatan-kegiatan mereka.
Toh seperti kegiatan ini kan tidak setiap hari.
Jadi ada upaya pendekatan yang juga.
Lebih persuasif bagi mereka.
Jadi di sini saya berharap justru.
Pemerintah itu memberikan dukungan penuh.
Bagi kegiatan anak muda seperti ini.
Kalau kita berkaca ke kota-kota besar dunia.
Entah itu di New York.
Ataupun di Tokyo misalnya.
Bagi anak-anak muda mereka.
Justru kota-kota seperti ini.
Menghidupkan ruang ruang publiknya.
Pemerintah kotanya justru memfasilitasi.
Ya tadi misalnya.
Transportasinya bisa tidur lebih larut malam.
Kemudian keamanan keselamatan.
Mulai dari CCTV.
Bahkan petugas keamanan juga.
Ditempatkan di lokasi.
Sehingga kegiatan-kegiatan positif.
Dapat terus berlanjut.
Itulah yang kemudian kita lihat kenapa.
Misalnya di New York dan di Tokyo.
Itu kegiatan anak muda.
Jadi tren budaya.
Menjadi tempat peradaban baru.
Bagi anak muda.
Nah, hal-hal seperti ini.
Yang harusnya dilakukan ya.
Jadi ada aturan yang ketat.
Dalam tanda petik.
Ada sedikit kelonggaran.
Yang diberikan kepada anak-anak muda.
Namanya juga anak muda.
Mereka perlu energi yang lebih positif.
Nah, dukungan ini menurut saya.
Baik, itu seperti yang Anda katakan.
Di awal tadi ya.
Jangan kemudian menggunakan perspektif.
Mungkin orang yang lebih tua atau.
Atau lebih senior begitu.
Baik, Pak, ini kemudian.
Jadi kontraproduktif ya.
Baik Pak, ini terkait dengan fasilitas.
Yang sebelumnya kita bahas tadi.
Ini kemudian rasanya.
Memang Dukuh Atas ini kan.
Banyak transportasi publik.
Apalagi bagi para remaja.
Anak muda dari wilayah suburban.
Begitu untuk masuk ke Jakarta.
Apakah Anda melihat
Memang ini hanya kebetulan saja.
ada di dukuh atas

Ruang-ruang terbuka publik.

Fasilitas yang lengkap, Pak.
Ya, yang tadi juga sudah saya singgung di awal.
Masih punya ruang-ruang publik ya.
Ataupun dekat dengan transportasi massal.
Baik itu MRT, LRT.
Bahkan dan juga bis Transjakarta ya.
Beberapa titik yang bisa kita sebut.
Misalnya tadi kawasan Pondok.
Ada MRT-nya, ada BRT-nya juga.
Banyak ruang-ruang publik.
Bahkan kalau kita.
Daerah Blok M dulu terkenal dengan.
Dengan jalan-jalan sorenya.
Yang juga pernah hit tahun 1990-an misalnya.
Atau juga kita bicara di daerah.
Ataupun juga Stasiun Senen ya.
Yang juga punya ruang-ruang publik.
Yang cukup luas.
Dan juga ada beberapa taman.
Yang Jakarta dapat digunakan.
Ya, kita bicara mulai dari Taman Menteng.
Ada lapangan banteng.
Selain Monas tentunya ya.
Sebenarnya juga bisa memberikan.
Tetapi yang tadi saya katakan.
Harus banyak dilintasi banyak orang ya.
Baik itu orang kerja.
Maupun juga orang naik turun kereta api.
Menuju ke tempat lain.
Sehingga ada kesempatan mereka melihat.
Karena mereka kan ingin dilihat.
Oleh karena itu.
Lokasi yang strategis akan dipilih.
Harus dekat dengan pusat kota.
Semakin dekat dengan pusat kota,
Maka akan semakin mudah untuk viral.
Yang tadi saya katakan.
Kegiatan ini bisa dilakukan di tempat lain.
Di pinggiran kota.
Tetapi belum tentu viral.
Meskipun itu juga dilintasi oleh banyak orang.
Karena magnet pusat kota Jakarta itu kan.
Ada di Bundaran HI dan di Monas.
Oleh karena itu.
Stasiun Dukuh Atas.
Stasiun Sudirman ini.
Dengan terowongan Kendalnya.
Menjadi titik sentral yang memudahkan mereka.
Dan jangan lupa.
Ini muncul karena merupakan.
Strategi anak muda melihat.
Lokasi yang paling strategis tadi, Mas Bram.
Jadi mereka melihat.
Ini paling strategis.
Banyak orang lewat, Pak.
Kalau kita melakukan kegiatan yang menarik.
Tentu orang akan datang.
Dan itu ternyata terbukti.
Di sini kemudian.
Kejelian dari anak-anak muda tadi.
Memanfaatkan ruang publik.
Yang tadinya dalam tanda petik.
Hanya sekedar ruang publik.
Menjadi ruang publik yang hidup.
Bahkan terjadi kegiatan.
Yang dalam tanda petik.
Nah, ini peluang sebenarnya.
Kalau ini bisa diduplikasi.
Dengan kegiatan yang beda.
Bisa jadi di ruang-ruang publik lainnya, Mas.
Itu keberhasilannya harusnya begitu.
Baik, artinya pekerjaan rumahnya.
Tidak hanya soal transportasi yang efektif.
Yang kemudian saling berintegrasi.
Tapi juga kemudian strategi.
Yang Anda katakan tadi, Pak.
Kemudian banyak fasilitas lain.
Yang harus dibangun.
Begitu, artinya PR-nya cukup banyak.
Artinya Pemprov DKI harus membangun.
Selayaknya kawasan Dukuh Atas.
Atau Sudirman ini di wilayah lain?
Betul, jadi pembelajarannya kan.
Apa yang bisa didukung oleh pemerintah DKI?
Nah, gitu kan tadi kan.
Lain kegiatan ruang publik.
Bahkan ada usulan terbaru.
Untuk area-area di Gedung Sarinah, Mas. Ya.
Kan lokasi juga tidak jauh dari lokasi.
Stasiun Dukuh Atas.
Stasiun Sudirman ya.
Dengan pelataran yang baru.
Dan bagus di atap bahkan.
Di roof gardennya Gedung Sarinah.
Itu juga memungkinkan mereka.
Untuk melakukan kegiatan.
Bahkan tidak tertutup.
Citayam Fashion Week itu naik kelas.
Untuk melakukan show di Gedung Sarinah tadi, Mas.
Jadi ini justru dukungan positif sekali.
Dari dalam tanda petik ruang publik jalanan.
Kemudian masuk ke ruang gedung-gedung Sarinah.
Yang mewah gitu ya.
Pusat kota gitu ya.
Artinya kan ada naik kelas.
Dan tidak hanya di Gedung Sarinah.
Banyak gedung-gedung di Jakarta.
Yang juga melakukan kegiatan fashion misalnya.
Di Senayan City misalnya. Nah,
Ruang-ruang ini juga menjadi ruang publik.
Bagi mereka untuk berekspresi.
Jadi ada peningkatan juga dalam kegiatan mereka.
Yang menarik itu sebenarnya bisa dilakukan sekali.
Ini Anda sudah menyebutkan ada Sarinah.
Kemudian ada kawasan Senayan.
Begitu yang bisa menjadi alternatif lain.
Ini kemudian ada informasi juga.
Beberapa katanya akan pindah ke daerah PIK, Pak.
Nah, kalau kita melihat dari fakta ini begitu.
Apakah seharusnya pemerintah memang
Hanya menunggu saja.
Sporadis satu persatu.
Begitu, atau jangan-jangan seharusnya pemerintah punya PR.
Juga mendorong meyakinkan masyarakat.
Bahwa ruang terbuka lainnya.
Selayak yang ada di Dukuh Atas, Pak?
Betul sekali Mas Bram.
Jadi pelajaran dari Citayam Fashion Week.
Harusnya Pemprov DKI.
Memperkenalkan atau mempromosikan.
Ruang-ruang publik mana saja.
Yang mudah dicapai.
Yang dapat digunakan oleh anak muda.
Terbaru tentu di ada revitalisasi tim misalnya ya.
Taman Ismail Marzuki yang baru saja.
Itu juga menyediakan.
Ruang publik yang dapat digunakan.
Oleh anak-anak muda.
Terus kemudian beberapa taman.
Selain Taman Eco Park misalnya kan.
Taman Blok M yang sedang direvitalisasi juga.
Yang sangat menarik dan terpenting tadi.
Mudah dijangkau oleh kendaraan umum.
Dan juga banyak dilintasi orang.
Ini dapat dipromosikan oleh
DKI Jakarta di seluruh wilayah.
Bagi pemerintah kota kabupaten.
Mereka juga dapat mempromosikan.
Kabupaten Bogor di mana?
Di kota Bogor di mana?
Depok di mana?
Jadi mereka justru harusnya melihat.
Atau terinspirasi dari Jalan Fashion Week ini.
Untuk mengembangkan ruang-ruang publiknya tadi.
Nah, itu PR-nya di situ.
Nah, yang lebih menarik lagi tadi.
Bagaimana kita menginspirasi.
Tidak hanya menduplikasi ya.
Tapi terinfiltrasi dari Citayam Fashion Week tadi.
Untuk melakukan kegiatan-kegiatan.
Dalam tanda petik.
Yang bisa bersama atau bisa berbeda.
Di ruang-ruang publik lainnya, Mas.
Misal kita bisa berteriak.
Bisa melakukan kegiatan seni musik.
Atau kegiatan positif lainnya di ruang publik.
Yang bisa dilakukan oleh anak-anak muda.
Talenta baru misalnya skateboard misalnya.
Mereka juga butuh ruang ruang publik.
Untuk bermain skateboard yang tidak boleh di jalan ya.
Karena dikejar-kejar oleh petugas misalnya.
Berarti kan kita bisa menjadikan ruang-ruang publik.
Bagi anak-anak skateboard tadi.
Bermain skateboard di ruang ruang publik.
Yang disediakan oleh pemerintah tadi.
Ini contoh mudahnya ya bagaimana.
Animo anak muda itu harus segera divalidasi.
Karena kalau tidak,
Mereka akan mencari ruang publik sendiri.
Yang dalam tanda petik sering kali nanti dianggap.
Melanggar oleh pemerintah daerah.
Oleh karena itu, lebih baik pemerintah daerah.
Mempromosikan mana ruang-ruang publik.
Yang difasilitasi oleh mereka.
Dan kemudian bagaimana cara mencapainya.
Jadi kegiatan positif itu yang harusnya didukung.
Sesuai dengan yang tadi sudah disampaikan.
Oleh Pak Presiden Jokowi.
Baik, Pak Nirwono terakhir begitu.
Bagaimana kemudian ketika kita misalkan berhasil.
Memunculkan ruang publik yang lain.
Tapi ruang publik yang lama kemudian tidak mati.
Begitu Pak, jangan-jangan hanya berpindah saja.
Bukan hanya di Dukuh Atas.
Tapi jangan-jangan nanti di PIK atau Sarinah.
Hal yang paling utama adalah.
Buat program secara matang.
Memang kita harus akui bahwa ini.
Ini lebih pada spontanitas ya.
Oleh karena itu belajar dari Citayam Fashion Week ini, kalau kita belajar lagi di
kalau kita belajar lagi di jauh
Harajuku di Jepang misalnya, ya.
Atau mungkin di kota-kota seperti
Di New York, di Milan misalnya.
Atau Paris ya, ketegangan fashion.
Di ruang-ruang publik, mereka merancang.
Dengan kegiatan tadi secara matang.
Mulai dari perencanaan program kegiatannya.
Artinya mereka punya kegiatan rutin.
Tetapi mereka punya kegiatan puncak.
Di setiap tahunnya.
Pokoknya pada bulan sekian menjadi puncaknya misalnya.
Tapi tetap diikuti dengan tes rutin.
Kemudian disiapkan dengan pendanaannya.
Sumber pendanaannya juga penting gitu ya.
Terus yang tidak kalah penting, pendidikan keterampilan.
Anak muda ini kan juga perlu dibantu.
Apakah mereka bisa melanjutkan pendidikan?
Ke tingkat lebih lanjut untuk fashionnya.
Mainnya gitu ya.
Jadi industri tadi juga.
Dapat mendukung program-program anak muda tadi.
Jadi tidak sekedar untuk kegiatan spontanitas tadi, Mas.
Nah, ini yang bisa dilakukan oleh pihak industri.
Oleh pemerintah daerah.
Maupun juga pemerintah pusat ya.
Seperti Kementerian Pariwisata misalnya.
Nah, yang tidak kalah penting.
Energi positif ini harusnya lebih bagus.
Kalau dapat menular ke kota kota.
Kabupaten lain di Indonesia, Mas.
Keberhasilannya sebenarnya.
Semangatnya harusnya di situ ya.
Kira-kira seperti itu.
Baik, artinya kita juga harus memikirkan.
Langkah selanjutnya begitu ya, kebijakan lanjutan.
What next-nya akan.
Akan bagaimana kemudian memanfaatkan kreativitas.
Dan juga potensi potensi yang dimiliki anak muda.
Baik, terima kasih Pak Nirwono Yoga.
Telah bergabung bersama kami.
Salam sehat selalu, Pak.
Ya, terima kasih Mas Bram. Semoga bermanfaat.
selamat siang pak